Apa yang dilakukan ban itu?
Kenapa dia seperti begitu kehilangan aku?
Siapa Kang Ban itu?
ujang kembar sedang menghapus
Batara.
Kujang Kembar sedang mengamuk.
Karena ada yang sedang berusaha menguasainya.
Aku harus segera menghentikannya.
Akan banyak jatuh korban.
Dan kuasai kujang kembar.
Biarkan aku yang melindungi para penduduk.
Akan aku laksanakan.
Aku
Alhamdulillah. Terima kasih, Kisanak.
Kembar itu begitu liar. Tenaga
Dalam aku tidak bisa mengendalikan.
Siliwangi, bagus. Aku bisa menirukan.
Cara mengendalikan.
Kujang itu.
Aku
Aku tidak akan membiarkan kamu mengambil kujang kembar itu dariku, Siliwangi.
Serahkan kujang kembar itu.
Aku telah bersusah payah untuk mendapatkan kujang kembar ini.
Dan tidak mungkin aku serahkan begitu saja.
Kujang itu bukanlah milikmu, Kisanak.
Kujang itu adalah pusaka Pajajaran.
Yang seharusnya berada di tempat.
Jangan salahkan aku.
Jika aku mengambilnya dengan cara paksa.
Tunggu Kisanak.
Ternyata benar yang aku.
Dengar selama ini. Ilmu
Kanuragan Siliwangi berkembang.
Dengan besar dan nyaris.
Mencapai kesempurnaan.
Bisa menangkapku, Siliwangi. Jurus Halimun. Lagi-lagi dia menggunakan.
Menggunakan jurus itu. Siapa orang itu?
Sebenarnya. Nyai, aku akan
Mengizinkanmu untuk mengunjungi.
Mengunjungi makam.
Benarkah? Iya. Tapi ingat.
Jangan lama-lama.

Nak. Bertahun-tahun Bunda menunggu.
Menunggumu. Tapi kau pergi dengan

Wajahmu. Bunda rindu suara.
Bunda ingin mendengarnya walaupun.
Apa yang dilakukan Ban itu?